Soal sikap PDI Perjuangan yang belum jelas juga dibaca Partai Gerindra.
Namun, posisi di luar atau di dalam pemerintahan dinilai sebagai hal yang mulia.
Kebijakan pemerintah yang baik, terlepas mereka di dalam atau di luar pemerintah, mereka yang saya dengar akan support.
Dan kalau ada kebijakan pemerintah yang kurang baik, mereka akan kritik, akan kasih masukan secara elegan.
Itu informasi yang kami dapatkan.
Sikap partai terhadap Prabowo Gibran memang belum ditetapkan.
tapi sikap partai untuk mengusung kembali mega sebagai ketomong periode dua ribu dua puluh lima dua ribu tiga puluh diungkapkan puan

Dalam rekomendasi hasil Rakernas.
Setelah mendengarkan pandangan umum DPD PDI Perjuangan se-Indonesia.
Memohon kesediaan Profesor Dr. Megawati Soekarno Putri untuk diangkat dan ditetapkan kembali sebagai Ketua Umum PDI Perjuangan.
Periode 2025-2030 pada Kongres ke-6 tahun 2000.
Tak adanya ketegasan sikap di Rakernas kelima membuat posisi PDI Perjuangan masih belum pasti.
Terhadap pemerintahan Prabowo Gibran.
Sehingga langkah Prabowo mendekati Mega seperti yang sudah dilakukan berkali-kali tetap terbuka.
Prabowo mendekati Mega sebagai upaya merangkul partai pemenang pemilu legislatif yang kini menjadi pimpinan parlemen.